Reva itu anaknya baik, Nisa.
Reva itu sayang sama orang tua, dia itu sopan.
Nah, gimana sekarang, Ma?
Kena batunya sendiri kan?
Pasti kalian mau ke rumah sakit ya?
Gak ada yang boleh pergi malam ini.
Tapi Kamu gak usah ngebantah ya, Dewi.
Aku ini nyonya di rumah ini.
Jadi aku berhak mengatur apa pun yang ada di rumah ini.
Sebagai ibu kandung kamu,
Aku melarang kamu pergi malam ini.
Abi mau ketemu Om Dokter.
Abi mau ke rumah sakit.
Jangan dipaksa, Reva, kasihan dong.
Dewi, kamu gak usah ikut campur ya.
Atau kamu saya usir dari rumah ini dan kamu gak bisa ketemu Abi untuk selamanya.
Dan kamu, Oding.
Kalau kamu masih ingin kerja di sini, nggak usah ikut campur.
Rafa, jangan seperti ini sama Abi, sakit dia nanti. Rafa.
Jangan dilawan Bu Revanya.
Tapi digituin sama dia itu kasar banget.
Udah, kamu tenang aja.
Lepasin, enggak. Enggak, aku pengen ke rumah sakit.
Rumah ini jadi kayak pasar sejak Reva ada di sini.
Situasi jadi panas dan makin sering ribut.
Nisa yang tukang bikin onar aja udah cukup bikin resah.
Sekarang ditambah Reva lagi.
Berisik ya, Mah.
Abi pengen di rumah sakit.
Kamu dengerin dong omongan Mama.
Mama bisa lihat sendiri kan?
Bagaimana Mama bangga-banggain perempuan itu dulu.
Begitu mama nggak bisa ngapa-ngapain, keluar deh aslinya.

Terus jadi gimana kalau abis pergi gitu?
Kalian berdua aja gitu ke mana-mana.
Atau suka ada teman-teman yang ikut juga?
Mama udah ada janji makan siang.
Ma, Reva itu deketin Mama ada maunya, Ma.
Dulu aja mama bangga banggain si Reva melebihi dari anak sendiri.
Reva itu anaknya baik, Nisa.
Reva itu sayang sama orang tua, dia itu sopan.
Nah, gimana sekarang, Ma?
Kena batunya sendiri kan?
Udah, Bu, Ibu di sini saja, Bu.
Tunggu di sini aja, nggak usah.
Itu Abi teriak-teriak, Bang.
Abi gak pernah dikasarin kayak begitu.
Saya takut terjadi apa-apa sekarang sama Abi.
Nggak bisa, saya harus lihat, saya harus ke sana.
Iya, saya juga dengar kok.
Tapi kan kesehatan ibu belum pulih.
Ibu nggak boleh stres.
Ntar penyakitnya kumat lagi loh.
Nisa, itu Abi jatuh.
Ih, ih, ih.
Kenapa sih, Ma?
Iya. Ah. Ih.
Ya udah, Mama tenang dulu dong.
Ya udah biar aku cek ya. Tunggu sebentar.
Kamu bisa berdiri kan? Abi.
Nisa, Nisa, kamu gak usah ikut campur ya.
Ini urusan ibu dan anak.
Lebih baik memang aku gak usah ikut campur.
Iya, udah Mama tenang aja ya.
Abi cuma jatuh kok.
Terus bisa bangun lagi sekarang.
Yaudah sekarang mendingan mama istirahat.
Jangan pikirin yang macem macem ya.
Bisa keluar dulu.
Kasar banget kamu sama Abi.
Ini kan anak kamu.
Gak pantas kamu nyebut diri kamu sebagai ibunya.
Udah deh Bobby, kamu gak perlu ikut campur ya.
Karena ini urusan aku sama anakku sendiri.
Kamu tuh gak tinggal sendirian ya di rumah ini.
Jadi jangan bikin ribut.
Lagian aku gak mungkin diem aja ngeliat kamu sekasar itu ke Abi.
Udah, kamu tenang ya, jangan nangis.
udah udah udah
Udah ya, terserah kamu, Bobby.
Kamu mau ngapain aja terserah.
Tapi yang pasti aku gak ngizinin Abi keluar.
Saya nggak peduli.
Yang penting Abi gak boleh tersakiti.
Boleh, ibu boleh nggak peduli dengan kesehatan ibu sendiri.
Tapi paling nggak Ibu peduli dong.
Sama kesehatan Pak Dokter Fahri.
Pak Dokter Fahri itu masih terbaring di rumah sakit, Bu.
Masa ibu mau masuk ke rumah sakit juga sih?
Itu kan akan membuat Pak Dokter Fahri nanti sedih hatinya, Bu.
Udah deh, ibu gak usah khawatir.
Lagian kan ada Pak Bobi yang nanganin itu.
Mendingan ibu sekarang istirahat aja.
Masuk kamar, oke?
Lebih baik saya temuin Mama Retno dulu.
Nanti dia juga kepikiran ada suara-suara berisik seperti itu.
Udah, Abi jangan nangis ya.
Abi, emangnya kenapa sih?
Kok Mama Reva bisa sampai marah gitu ke Abi?
Mama Rafa nggak ngizinin.
Padahal Om Dokter lagi sakit.
Dokter Fahri kecelakaan.
Udah sembuh apa belum?
Sekarang Abi dengerin Om Bobi ya.
Kalau sama Mama Reva.
Supaya Mama Reva juga jadi sabar sama Abi.
Gak marah-marah kayak tadi.
Yaudah nanti kalau misalkan Abi pengen ketemu sama dokter Fahri.
Biar Om Bobi aja yang nganterin.
Antar Abi ketemu om dokter?
Tapi ya nggak sekarang ya.
Kita tunggu Mama Reva tenangan dikit.
Abi mau kan sabar?
Tapi jangan lama-lama ya.
Biar ada yang masuk.
Susah banget sih disuruh makan, mah.
Kalau mama nggak makan nanti nggak sembuh-sembuh.
Jadi belepotan gitu kan?
Biar saya yang bersihin.
biar saya bersihin
biar saya bersihin
Dari dulu gak pernah ngargain orang.
Giliran sama orang yang depannya baik.
Di belakangnya busuk.
Baru deh percaya.
Mama jadi nyesel.
Dulu perlakukan kamu kurang baik, Dewi.
Padahal ternyata kamu yang paling tulus sama mama.
Sekarang Mama minum obatnya ya.
Yang ini dulu ya, Ma ya.
Nanti aja minum obatnya.
Sekarang kamu ikut aku, Dewi.